Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan rapat kerja dengan para wali kota, camat hingga lurah di Gedung Dinas Pendidikan Kamis pagi.
Anies menginstruksikan agar perangkat daerah bertindak agresif dalam upaya mencegah penularan virus corona.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut eskalasi penularan COVID-19 di Jakarta dalam tahap mencemaskan.
Anies menginstruksikan jajarannya agar bisa mensosialisasikan risiko penularan virus hingga ke level rukun tetangga.
Salah satu penekanannya adalah mengurangi secara signifikan kegiatan pengumpulan massa agar penularan bisa dicegah.
Kami di Jakarta harus mengantisipasi semua kemungkinan.
Tetapi terkait dengan stage pada tahap pada saat ini, tahap saat ini adalah kita.
Melakukan pengurangan interaksi.
Itu yang kita kerjakan sekarang.
Jadi dengan cara seperti itu kita bisa mencegah terjadinya penularan.
Nah, ini tidak bisa terjadi pencegahan itu kalau hanya pemerintah menganjurkan, tapi masyarakat tetap melakukan interaksi.
Karena itulah kita minta kepada seluruh masyarakat, ikuti himbauan ini.
Karena virus yang kita hadapi ini tidak terlihat.
Tapi penularannya sangat pesat dan tidak pilih-pilih.